Apa ya nama perusahaannya, aku lupa.
Soalnya tadi itu aku tuh interview ke beberapa kantor.
Dan pas aku wawancara terakhir dan aku langsung diterima.
Jadi aku lupa apa ya.
Maaf ya, nanti aku kasih tahu ke kamu.
Ya udah nggak apa-apa. Nanti aja kamu cerita.
Kamu hati-hati ya. Jangan kepikiran Arshila.
Arsila baik-baik aja kok sama aku.
Yaudah kalau gitu aku mau mulai kerja dulu ya.
Kecuali kalau tante mau jadi pembantu aku sih.
Sekarang tinggal di rumah kecil kayak gini.
Tragis banget emang.
Sama aja kok, rumah kecil atau rumah besar.
Yang penting kan di sini ya.
Tunggu sebentar ya, Mbak.
Gue tahu dia di sini tuh pasti mau ngelamar kerja.
Terus dia jadi sekretaris gue.
Anda diterima bekerja sebagai sekretaris di perusahaan ini.
Terima kasih banyak ya.
Terima kasih Allah.
Akhirnya aku berhasil mendapatkan pekerjaan.
Semoga ini menjadi berkah.
Anda siapkan mulai bekerja hari ini?
Karena sekretaris direktur kami baru saja resign.
Jadi direktur kami butuh sekretaris sesegera mungkin.
Hari ini saya kerja.
Iya Pak, boleh.
Kalau begitu silakan temui pimpinan perusahaan kami.
Ini karyawan baru kita, Bos.
Saya sekretaris baru di perusahaan ini.
Aku
Hai.
Diego.
Selamat siang, Putri.
Kamu direktur di sini?
Seperti yang kamu tahu.
Dan seperti yang kamu lihat,
Aku direktur di sini.
Dan kamu akan jadi sekretaris aku.
Dan aku rasa.
Kalau misalnya ada pegawai baru itu biasanya kamu harus ke HRD dulu.
Tapi aku rasa kita nggak perlu lah ya.
Kita udah saling kenal, ya kan?
Aku memang butuh kerjaan.
Tapi aku gak mau kerja sama Diego.
Kok diem aja?
Kamu gak mau kerja sama aku?
Mau nggak mau duit?
Saran aku kamu harus kerja, ya.
Aku harus tanya dulu sama Raja.
Kalau misalkan Raja larang.
Aku gak akan kerja.
Kalau kamu telepon Raja.
Kamu pasti udah tahu jawabannya apa, ya kan?
Raja pasti akan ngelarang mama untuk kerja sama aku.
Menurut aku sih kamu harus mikir ke depan ya.
Kalau kamu nolak kerja sama aku, ya.
Kamu gak akan pernah diterima di perusahaan mana pun.
Dan kalau kamu kerja di sini, kamu tenang aja.
Relasi aku tuh banyak kok.
Ya Allah, aku harus gimana?
Padahal aku butuh uang untuk pengobatan Arshila.
Tuh ikannya datang ke Arsila tuh.
Nih ikan buat kamu, mama yang beliin.
Harusnya kan mama beliin papa.
harusnya kan mama beliin papa ikan
Kan buat kamu.
Sayang, aku udah dapat kerjaan.
Gara-gara bisnis aku jatuh.
Kamu harus kerja seperti ini.
Ya ampun sayang, udah disyukuri aja ya.
Harusnya aku yang minta maaf.
Dan harus kamu yang jagain Arshila.
Ya udah, biar aku yang jagain Arshila.
Kamu kerja di perusahaan apa?
Apa nama perusahaannya?
Apa ya nama perusahaannya, aku lupa.
Soalnya tadi itu aku tuh interview ke beberapa kantor.
Dan pas aku wawancara terakhir dan aku langsung diterima.
Jadi aku lupa apa ya.
Maaf ya, nanti aku kasih tahu ke kamu.
Ya udah nggak apa-apa.
Nanti aja kamu cerita.
Jangan kepikiran Arshila.
Arsila baik-baik aja kok sama aku.
Yaudah kalau gitu aku mau mulai kerja dulu ya.
Ntar aja deh aku kasih tahu rajanya.
Kalau sebenarnya bos aku ini adalah Diego.
Nunggu sampai aku pulang ke rumah baru aku kasih tahu ke dia.
Mudah-mudahan mama nggak pulang terlalu malam.
Jadi kita bertiga bisa main lagi ya.
Semoga Raja gak marah setelah dia tahu kalau aku kerja di perusahaannya Diego.
Yuk, kamu sekarang ikut aku.
Emang aku harus selalu ikut ya ke mana pun kamu pergi?
Sebagai sekretaris pribadi aku.
Ke mana pun aku pergi, ke mana pun aku dinas.
Aduh, padahal udah disiapin di meja makan.
Tapi mintanya makannya di kamar.
Gimana sih kamu, Clara?
Aku lagi males keluar kamar.
Simpen aja situ, Tante.
Lihat dulu dong makanannya.
Tante udah masakin khusus makanan kesukaan kamu.
Yang kamu selerakan itu loh.
Kamu mintanya kayak begini kan?
Tuh tante udah masakin.
Tante, ini makanan apaan sih?
Gak enak banget.
Cobain sendiri, Tante.
Enak gak tuh?
Tadi kayaknya waktu tante cobain enak-enak aja kok.
Itu mungkin menurut tante enak.
Menurut aku sih enggak.
Yaudah sekarang gini ya, Tante.
Mendingan tante habisin.
Aku mau makan di restoran aja.
Aku gak nafsu makan tuh Tante.
Kamu jangan seenaknya sendiri.
Tolong hargai orang lain.
Apalagi dengan seseorang yang mau melakukan apa saja yang kamu minta.
Terus mau tante apa?
Mau tante aku habisin makanan itu?
Tapi paling enggak kamu bisa kan mengutarakan dengan kalimat-kalimat yang baik.
Bukan dengan kata-kata yang kasar.
Bentak-bentak dan marah-marah seperti itu.
Ingat, Clara, tante ini orang tua.
Gak usah deh tante sok-sokan nasehatin aku, tante.
Emang tante pikir aku salah?
Salah apa tante aku?
Enggak bisa begitu.
Kamu itu salah.
kamu harus tante bilangin kalau aku salah
Kamu itu bersikap yang salah.
Tante gak rela ngeliat kamu salah didik seperti ini.
Tante gak rela.
Jadi maksud tante, mama sama papa aku ini salah didik gitu? Tante gak rela.
Karena kamu itu adalah anak tante.
Hampir aja keceplosan.
Kalau aku ini mamanya Clara.
Aku.